Nyak lo tuh kebangetan.
Harusnya dia ngasih tahu kita.
Ya Allah, Bang.
Nya juga kagak tahu kali.
Bininya aja kagak tahu.
Jadi ingat omongannya si Tina.
Maipah pernah bilang.
Jebakan Batman gue.
Tepung terigu sekilonya berapa?
Lu kenapa ngajak dia?
Dia juga kan hansip, Bang.
Gua ribet urusan sama dia.
Kok sepatu, Bang? Alah.
Masuk, masuk, masuk. Masuk.
Masuk, masuk.
Abang, Pok. Sengaja banget ya mau nginjek lantai.
Saya kirain mau dibagi-bagi batik.
Eh, lu tahu dari mana si Kicit udah punya bini?
Sesungguhnya daripada informasi tersebut.
Gue jadi senewen loh berurusan sama lo berdua.
Tunggu, lo berdua tahu dari mana kalau si Kicit udah punya bini?
Mungkin dia pernah keliling-keliling Sawangan.
Nah terus, kalau lo udah tahu si Kicit udah punya bini, kenapa lo nggak ngasih tahu ke gue?
ngomongnya pake bahasa indonesia
Tadi pagi kan saya udah bilang sama abang di depan.
Ini mobil yang keberapa?
Eh, tahu aja lu calon mantu gua mobilnya banyak.
Udah pergi, pergi, pergi deh.
Yos, terima kasih banyak ya.
Ternyata aku ndak sekuat Bu Aminah, Beb.
Bu Surti panggil lagi ya.
Sekarang masuk aja.
Pinggang. Iya.
Ada cewek cantik kali mah di pasar.
Mau ngambil duit kembalian tuh.
Sembarangan lu berdua.
Tolong bawain ke dapur ya.
Gimana nih jadinya?
Gak diterusin malu.
Diterusin tambah malu.
Nyak lo tuh kebangetan.
Harusnya dia ngasih tahu kita.
Ya Allah, Bang.
Nya juga kagak tahu kali.
Bininya aja kagak tahu.
Jadi ingat omongannya si Tina.
Maipah pernah bilang.
Jebakan Batman gue.
Tepung terigu sekilonya berapa?